Ya Allah.
Kang Jaka.
Ya Allah. Ya Allah.
Ada apa ini?
Suami saya, dok.
Bu, kenapa tubuhnya
Gosong seperti ini, Bu.
Gak tahu, lo bisa kena luka bakar dok.
Dan lukanya parah sekali, dok.
Baiklah, Bu, kami akan tangani pasien ini.
Suster, tolong bawain brankarnya.
Ini kenapa, Bu?
Meninggal.
Lillahi.
Kamu harus sabar.
Mama.
Udah meninggal dan persendiannya juga kaku semua.
Nggak usah.
masa itu mas
Bismillahirrahmanirrahim.
Tolong kakinya diluruskan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mungkin karena kebakar.
Kalau saya paksa juga.
Saya khawatir ngeri patah.
Lebih baik kita bawa aja langsung.
Ke rumah duka.
Sebab kalau orang muslim meninggal.
Buru-buru kita bawa ke tempat pemakaman. Yuk.
Pak Ustadz. Ayo.
Sekarang kita bawa.
Ayo kita gotong. Berhenti penyesalan ketika semua waktu yang diberikan. Pak Ustadz, jenazahnya berat sekali, Pak Ustadz. Iya, Pak.
Astagfirullahaladzim. Ya udah, minggir, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhan kami.
Lindungilah mayat ini ya Allah dari godaan setan yang terkutuk ya Allah.
Kenapa mayat bisa lompat ya?
Yang menyembur, Pak Ustadz.
Apa di tempat pemakaman ini?
Ada sumber gasnya ya?
Nggak mungkin, Pak Ustadz.
Nggak terjadi apa.
jadi apa pak ustadz
Jadi gimana, Pak Ustadz?
Jenazahnya di kuburan nggak?
Kalau dikuburkan mayatnya hancur, Pak Ustadz.
Kita berdoa aja.
Kita minta sama Allah Ta'ala.
Almarhum Allah ampunkan segala dosanya.
Dan diluas kuburannya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Gimana, Pak Ustadz? Jasad napinya masih ada? Ya udah, sebentar, sebentar.
Atau membaca surah Al-Quran.
Bisa Ibu ceritakan?
Tentang almarhum, Bu.
Apa yang terjadi sebenarnya terhadap almarhum?
Jadi begini, Pak Ustadz.
Pergi sana, pergi. Saat
Susah banget sih nyari kerjaan. Kala pagi menyapa.
Kerja serabutan aja.
Kagak dapet-dapet gua.
Idah, Idah. Mengejar mimpi. Kamu kenapa nangis?

Kayak gini. Biar aku kasih pelajaran dia. Tadi kita datang ke warung.
Siti buat ngutang beras. Tapi katanya nggak boleh ngutang gara-gara kita masih punya utang. Dan akhirnya Bu Siti marah-marah, suruh kita bayar utang kan.
Kurang ajar emang tuh orangnya.
Udah berani-beraninya dia bikin kamu kayak gini.
Aku harus kasih dia pelajaran.
Jangan, jangan, jangan, enggak.
gak usah berani aja
Enggak, mending kita pulang aja. Enggak usah, enggak usah. Ya.
Ada apa dengan listrik saya, Pak?
Jadi Bapak milik rumah ya?
Jadi gini Pak, pembayaran listrik Bapak menunggak 3 bulan.
Jadi terpaksa kami putus, Pak.
Maaf Pak, kasih saya tempo lagi Pak.
Nggak bisa, Pak, ini udah jadi prosedur, Pak.
Kalau telat 3 bulan terpaksa diputus, Pak.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak, Bu.
Mari. Eh, Bu, kalau saya ogah punya suami kayak gitu.
Kasian banget ya Bu Ida.
Suaminya kerjanya nggak benar.
Hutangnya banyak di mana-mana.
Sampai-sampai dia nggak bisa bayar listrik.
Sampai jumpa.